Enak ya? Ya, kayak bau kemenyan gitu.
Takut, Kak. Ah, kamu jangan takut. Tenang aja, di sini ada kali kok.
Ya udah kalau gitu gua kabur duluan.
Aduh, iya, siapa sih?
Siapa tadi ada yang ngetok-ngetok?
Di kakek sarung itu.
Ah, jangan muka dan di depan cewek.
Aduh, Zara, kamu tuh.
Kocak orang.
Adam pakai celana juga.
Kalian nggak pakai celana.
Antarin aku ke balai yuk. Gimana ya?
Ogah ah, mending kamu sendiri aja.
Kamu mah masih setia kawan.
Ya udah deh.
Kenapa ada sarung di tengah jalan ya?
Aku mau kabur aja.
aduh udah gak papa
udah gak papa

Kenapa sarung jadi
Wah, dasar penakut ini.
Bagaimana nih urusan ini?
Ketakutan, kabur gara-gara ada.
Hantu.
Lagu.
Uyuhan, uyuhan.
Merinding ya, muringkak.
Kayak ada yang mendekat.
Barudak.
Ayah kenapa ya?
Iya, Om RT ngapain di sini?
Aduh, ayah tuh gak takut kok.
Ari kalian ngapain malam-malam gini ke balai warga?
Tadi kami lihat ada trio hansip.
Ditangkap sama kakek sarung.
Om Teh, Adam.
Si Adam kenapa?
Adam diculik sama kakek sarung, Pak RT.
Gas dua, gas what?
Ya bisa lah, masa enggak?
Ditangkap pakai sarung.
Tadinya saya mau tolongin kita.
Ih.
Bener banget.
Kok aku jadi ngikut kamu sih?
Kamu sih centil.
Hai, keadaan kayak gini kok kalian malah bercanda sih?
Ih, jangan ikut-ikutan ah.
Kak, kak, kak, kak, kak.
Baunya nggak enak ya.
Ya, kayak bau kemenyan gitu.
Takut, Kak. Ah, kamu jangan.
Takut. Tenang aja di sini.
Ada kali kok.
Kenapa sih? Kok kayak ketakutan gitu?
Mi, kita dikejar-kejar sama kaki sarung, Mi.
Tenang, tenang Ali Rafa, tenang.
Mami pasti akan selamatin kalian.
Eh, enak aja anak saya dibawa bawa pergi.
Loh, kok ada tali?
Jadi selama ini kita ditarik sama tali ini.
Rafa, bangun Rafa.
Rafa nanti ketahuan.
Aku takut, Kak.
Apa? Kita harus bisa keluar dari sini.
Kayaknya ini rumah kosong tempat kakek itu deh.
Kita coba keluar dari sini ya.
Ini Hansi pada ke mana sih?
Lagi nggak dibutuhin, ada.
Nah, sekarang lagi dicari-cari nggak ada.
Lebih keras lagi, lebih keras lagi.
Itu kayak suaranya Pak ya?
Ada saudara, Kak Bella sama Kak April juga.
Kalau gitu kita harus bisa ambil kesempatan buat kita kabur.
Ayo, Pak. Kita ngumpet di situ aja.
Ke mana anak-anak itu?
Apa? Kakak yakin pasti kakek sarung itu bohongan.
Kakak tahu dari mana?
Lagi pula tangannya anget-anget gitu.
Jadi kita harus cari tahu, Kak.